Kebijakan pelonggaran juga dialami oleh pelaku perjalanan luar negeri dan juga jemaah umroh.
Bagaimana implementasi aturan perjalanan ini dilakukan.
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber.
Ada Prof. Hilman Latif, Dirjen Penyelenggaraan Haji dan juga Umroh.
Ada Pak Farid Aljawi, Sekjen dari Ampuri.
Prof Hilman. Pak Farid, selamat malam, apa kabar?
Prof Hilman, Pak Farid, selamat malam. Ya, selamat malam.
Mas Reinhardt. Baik.
Ini pelonggaran pelaksanaan ibadah umroh yang diberlakukan oleh pemerintah Arab Saudi.
Mungkin menjadi kabar baik ya bagi masyarakat dan juga para asosiasi penyelenggara ibadah haji dan juga umroh.
Saya ingin tanya dulu ke Prof Hilman, bagaimana kemudian Kementerian Agama pemerintah
Merespon pelonggaran yang diberlakukan oleh pemerintah Arab Saudi?
Ya, pertama kita.
Tentu merasa senang ya dan bergembira karena ini merupakan satu angin segar buat kita.
Bahwa jamaah kita semakin dimudahkan, baik di Indonesia maupun di Saudi ya.
Terkait dengan protokol yang lebih ringan, ya, tanpa karantina, bahkan juga dengan PCR dan lain-lain.
Jadi ini di satu sisi merupakan satu bentuk kebijakan yang memperingan kondisi jamaah kita.
Tapi di sisi yang lain.
Tentu saja harus juga kita cermati banyak hal.
Salah satunya adalah bahwa kalau sebuah kebijakan seperti Saudi ini.
Memperingan tidak adanya karantina ataupun protokol dan lain-lain.
Maka kemudian kuncinya adalah mereka akan memberikan perhatian yang cukup kuat.
Terhadap kondisi jamaah khususnya vaksin mereka.
Nah, ini juga menjadi persyaratan yang harus dipenuhi.
Yang kedua, tentu saja ada konsekuensi konsekuensi yang harus di follow up ya.
Oleh kita semua, termasuk juga nanti oleh PPU ya terkait dengan kebijakan ini.
Karena di dalam keputusan yang dikeluarkan oleh GAKA tanggal 5 bulan Maret tahun 2022 ini,
Ya, GACA itu otoritas penerbangan Saudi yang mengatur tentang karantina dan lain-lain.
Ataupun travel yang sudah membayar untuk karantina di Saudi.
Ya itu ketika datang harus dikembalikan biaya karantinanya.
Nah, ini juga secara teknis tentu saja harus di follow up.
Yang ketiga dari saya, tentu saja kita tetap harus melakukan mitigasi risiko ya.
Mitigasi risiko dengan COVID ini dibebaskan bukan berarti bersih sebersih bersihnya gitu ya.
Tetapi memang di sana kondisinya masyarakat Saudi itu relatif ya vaksinnya sudah luas.
Bahkan boosternya sudah luas sekali.
Nah, sekarang jamaah kita kondisinya akan bagaimana?
Nah, ini penting juga untuk diperhatikan.
Nah, terakhir dari saya, alhamdulillah ya pemerintah Republik Indonesia itu juga responsif ya.
Jadi gayung bersambut bahwa keputusan untuk karantina di Indonesia juga sudah dicabut atau dikurangi menjadi satu hari ya.
Sebagai tetap tindakan preventif.
Dan masyarakat yang kembali dari luar negeri nampaknya.
Masih akan di swab ya untuk memastikan bahwa mereka juga tetap tidak membawa sesuatu ya kepada keluarganya nanti. Mungkin itu, Pak. Ya, baik. Ada beberapa poin yang tadi Prof. Hilman sampaikan terkait respon pemerintah lewat Kementerian Agama menyikapi pelonggaran yang diberlakukan oleh pemerintah Arab Saudi dalam ibadah haji dan juga umroh. Saya ke asosiasi, ke Pak Farid sekarang. Bagaimana Pak Farid kemudian melihat kebijakan dari pemerintah Arab Saudi?
Saudi dan juga respon yang dilakukan atau akan dilakukan oleh pemerintah Indonesia?
Terima kasih Pak Dirjen.
Yang pertama, kami dari Ampuri mengapresiasi terhadap pemerintah Arab Saudi yang telah memperingan beban jamaah.
Dengan tidak mempersyaratkan antigen dan PCR untuk masuk ke Arab Saudi.
Karena antigen dan PCR ini menjadi momok.
Ketika semua terkait dengan penyelenggaraan umroh sudah disiapkan.
Masuk karantina satu hari, ketika mau berangkat positif.
Nah, ini menjadi PR besar bagi penyelenggara dan jamaah harus membatalkan.
Dengan adanya kelonggaran ini luar biasa.
Masyarakat senang sekali.
Dan kita berterima kasih kepada pemerintah Arab Saudi.
Yang kedua juga pemerintah Arab Saudi membuat kebijakan yang luar biasa.
Yang tadinya karantina di Saudi 5 hari 4
Sekarang juga sudah ditiadakan.
Nah, ini juga bukan berarti dengan tidak adanya prokes.
Terus jamaah ini bertindak semaunya.
Tentu kita sama-sama ketahui bahwasannya pandemi ini masih ada.
Dan tetap kita berlakukan untuk di Indonesia menjaga ketentuan-ketentuan kesehatan pada umumnya.
Yang kedua, terima kasih juga kepada pemerintah Indonesia yang begitu cepat merespon.
Dan menyelaraskan kebijakan.
Pemerintah Arab Saudi dengan menerbitkannya SE Satgas.
Yang memperpendek durasi karantina.
PPLN bagi yang sudah vaksin dua kali.
Dan tiga kali yang tadinya 3 kali 24 jam.
Menjadi 1 kali 24 jam.
Tentunya kebahagiaan kita semua ini, ya, terutama umat Islam.
Harus dijaga agar nantinya mungkin ya pelaksanaan ibadah haji bisa terlaksana jika ini dapat dikendalikan dengan baik.
Oke, saya kembali ke Pak Dirjen.
Pak Dirjen, dengan kebijakan pemerintah Arab Saudi yang kita apresiasi ya.
Tadi diapresiasi juga oleh Ampuri, juga oleh pemerintah.
Juga kemudian mulai didorong agar pemerintah lewat Kementerian Agama juga membuat semacam kebijakan resiprokal.
Resiprokal gitu ya.
Yang antara pemerintah dengan pemerintah Arab Saudi.
Termasuk kemudian juga merevisi pembiayaan yang komponen-komponennya mungkin bisa dikurangi.
Apakah itu kemudian juga sudah disiapkan oleh pemerintah dalam hal penyesuaian pembiayaan tadi itu, Prof Hilman?
Ya, khusus terkait dengan umroh ya.
Kita kan hanya mengeluarkan kebijakan terkait dengan referensi harga.
Referensi harga itu sudah dikeluarkan oleh Kementerian Agama.
Jadi dulu ada sekitar 28 juta dan itu tergantung kepada layanan yang diberikan oleh PPIU.
Bisa lebih, bisa juga kurang.
Tapi tidak akan jauh dari itu.
Kalau misalnya kondisinya normal.
Nah, dari segi harga saya kira PPU memang berbeda-beda tergantung pada layanan yang mereka berikan.
Tapi tentu saja persyaratan-persyaratan yang terkait dengan protokol yang sudah mulai dihilangkan.
Maka akan ada penurunan ya dari segi biaya yang harus dikeluarkan.
Yang biasanya cukup tinggi gitu ya persentasenya.
Nah, ini sudah kita keluarkan.
Nah, yang kedua, nah sebetulnya Indonesia tidak hanya merespons ya Saudi.
Tetapi Satgas itu tidak spesifik kepada Saudi.
Nah, ini juga harus dicatat ya, tidak spesifik pada jamaah umroh.
Tapi juga untuk PPLN yang lain.
Meskipun ya dalam konteks ini umroh itu mendapatkan barokahnya.
Mendapatkan.
Dampaknya yang lebih positif.
Karena memang PPLN khususnya ke Saudi itu banyak sekali dan kebanyakan dari jamaah umroh untuk 1-2 bulan terakhir ini.
Dan tentu saja sampai satu bulan ke depan ya.
Sampai Ramadan dengan jamaah umroh.
Jadi kita seperti itu Pak untuk kebijakan.
Oke, Pak Farid, kalau dari sisi asosiasi penyelenggara bagaimana soal pembiayaan ini yang diharapkan kemudian pembiayaannya BPIH-nya sudah mulai kembali normal lagi begitu?
Tentu kita akan merevisi harga yang sudah dikeluarkan.
Namun keputusan ini kan baru keluar kemarin.
Sekitar 2 hari yang lalu.
Dan kita sudah mempersiapkan segala sesuatunya.
Terkait dengan durasi hari, ya, yang tadinya karantina itu tetap kita harus bayarkan.
Hanya saja tidak karantina, mereka tetap bisa langsung melaksanakan ibadah ketika mereka sampai di Tanah Suci.
Mungkin biaya yang dikeluarkan yang harusnya menjadi kewajiban adalah PCR.
Biaya PCR itu yang tadinya tidak dikeluarkan bisa dikembalikan kepada jamaah.
Namun durasi hari karantina ini tidak bisa dipotong.
Karena saat ini yang biasanya paket normal hanya 9 hari, ini menjadi 12 hari.
Karena apa? Ada tambahan 5 hari 4 malam untuk karantina.
Dengan tidak ada tambahan karantina, hotelnya tetap dipakai.
Hanya saja tidak untuk karantina.
Namun bisa langsung melaksanakan ibadah.
Oke, jadi memang akan juga ada secara paralel ya penyesuaian harga dari kebijakan yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah Arab Saudi ini.
Kita break dulu usai jeda.
Saya juga akan tanya juga ke Pak Dirjen bagaimana kemudian soal haji 2022.
Yang ini sudah mulai banyak kemudian pemerintah untuk yang mendorong pemerintah untuk kembali mengembalikan kuota haji dan lain sebagainya.
Bagaimana kemudian tanggapan dari pemerintah soal hal itu?
Kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Newscast, kita masih membahas soal penyesuaian ibadah haji dan juga umroh pasca
Pemerintah Arab Saudi melonggarkan sejumlah aturan di masa pandemi COVID-19 yang ini direspon sangat positif di Indonesia.
Saya ke Prof Hilman lagi, Pak Dirjen.
Dengan pelonggaran ini kemudian dinilai artinya ibadah haji tahun ini bisa jadi kemudian pemerintah Arab Saudi akan menerima dari seluruh negara.
Sehingga muncul dorongan agar pemerintah juga merespon soal memaksimalkan kembali kuota haji Indonesia.
Nah, sejauh mana mungkin negosiasi, komunikasi, dan juga upaya upaya itu dilakukan, Prof Hilman?
Untuk komunikasi kita tetap intensif ya dengan pemerintah Saudi Arabia.
Bahkan kita juga sudah mengadakan pertemuan pertemuan dengan partner kita dan muasasa atau dengan syarikah di sana.
Mengenai kuota ini menjadi satu hal yang memang kita tunggu-tunggu.
Artinya sampai saat ini pemerintah Saudi Arabia masih mematangkan ya finalisasi bahasanya mengenai kuota ini.
Bukan hanya tentang kuota Indonesia, tetapi kapasitas yang akan diterima saat ini.
Berapa jumlahnya itu kan juga belum pasti gitu ya.
Mungkinkah itu ya 75, 50 ataupun 25?
Nah, ini kan kita masih tunggu berapa total dari jamaah yang bisa masuk Saudi Arabia.
Dan baru kemudian kita berbicara tentang jamaah dari Indonesia.
Insya Allah saya kira karena besok juga di Saudi ada beberapa forum.
Di mana dialog lebih intensif ya.
Dengan pemerintah Saudi Arabia pada saat Muktamar Haji dan Umroh di Jeddah ya.
Tanggal 21 sampai 23.
Ini juga menjadi kesempatan bagi kita semua.
Termasuk bagi pemerintah Indonesia untuk bisa lebih tahu lebih jauh gitu ya.
Bagaimana situasinya agar persiapan yang dilakukan juga cukup.
Nah, sementara dari kami sendiri sebenarnya kami sudah mengirimkan tim.
Untuk persiapan akomodasi, persiapan konsumsi, persiapan transportasi.
Finalisasinya ya ketika Talimatul Hajj atau pengumuman secara resmi dari pemerintah Saudi Arabia terkait kuota.
Oke, jadi sudah ada tim ya Pak Dirjen yang kemudian mempersiapkan itu.
Tapi posisinya Indonesia masih menunggu pernyataan atau statement yang resmi dari pemerintah Arab Saudi soal kuota.
Tapi paling tidak ancang-ancang dari Kementerian Agama soal kuota ini.
Atau dalam komunikasi yang dibangun ini.
Berapa yang kemudian diharapkan?
Apakah betul betul kembali seperti kuota normal kah?
Atau paling tidak ada batasan angka yang kemudian diharapkan ini agar bisa mengakomodasi banyaknya niat untuk bepergian haji?
Ya, kalau harapan tentu saja sebanyak-banyaknya ya.
Tetapi kan ini lagi-lagi pemerintah Saudi yang menentukan.
Menentukan kuota totalnya.
Nah, ini kalau dari Indonesia ya kita ingin sebanyak-banyaknya.
Karena kita tahu ada 5,2 juta orang ini menanti ya.
Setidaknya yang sudah harus berangkat tahun 2020 itu kan juga lebih dari 200 ribu orang.
Maka tahun 2023 itu masih memberangkatkan jamaah yang tahun 2000.
Nah, kita berharap ya ini lebih banyak lah untuk Indonesia.
Tentu saja dengan kemungkinan-kemungkinan persiapannya.
Karena saya yakin pemerintah Saudi juga sudah membaca.
Yang biasanya pengumuman itu di bulan November atau Desember.
Dan hingga hari ini kita belum mendapatkan pengumuman resmi.
Maka kemudian mereka juga sudah menghitung.
Kira-kira kuota berapa yang bisa dilakukan persiapan secara maksimal.
Pak Farid, ada harapan khusus kepada pemerintah?
Pelonggaran dari pemerintah Arab Saudi terkait kuota ini.
Apa yang kemudian ingin Anda sampaikan?
Ya, ini sekitar 18.000.
Dan kami Ampuri, anggota Ampuri yang berjumlah 520 perusahaan.
Itu kurang lebih 8.000 jamaah.
Dan kita juga sudah siap.
Dan kita sudah mengkonfirmasi.
Kepada jamaah-jamaah agar siap.
Tentunya hal ini dipermudah dengan umroh sudah berjalan.
Karena komponen terbesar adalah penerbangan.
Yang tadinya kita khawatir penerbangan tidak bisa berjalan secara mendadak.
Namun karena sekarang sudah berjalan.
Dengan lancar, tinggal mempersiapkan akomodasi.
Tentunya insya Allah tanggal 21.
Pak Dirjen kami juga hadir di Saudi Arabia.
Dalam acara konferensi haji di Jeddah.
Ya, ini insya Allah juga mempermudah komunikasi dengan pihak Saudi.
Dalam rangka pelaksanaan ibadah haji nanti.
Tentu harapannya sama, kita berdoa pemerintah Indonesia diberikan kepercayaan lebih.
Dan diberikan kuota lebih banyak.
Karena Indonesia adalah jamaah terbanyak haji nomor satu di dunia.
Kalau dari Anda, dari Ampuri juga.
Bagaimana memanfaatkan atau mengambil momentum ini?
Momentum pelonggaran ini.
Agar juga bisa memberangkatkan kembali dalam jumlah yang banyak.
Atau memaksimalkan pelonggaran yang kemudian diberikan.
Atau diputuskan oleh pemerintah Arab Saudi ini?
Ya, tentunya kami membenahi diri ya.
Pada para calon jamaah kita mengedukasi.
Lebih banyak terkait dengan pelaksanaan ibadah haji.
Yang akan dilaksanakan nanti.
2 tahun tidak ada pelaksanaan haji.
Saya rasa sudah cukup mengedukasi kepada masyarakat.
Baik secara bimbingan.
Baik bimbingan ibadah maupun bimbingan kesehatan.
Yang kita lakukan secara intensif.
Melalui perusahaan-perusahaan yang kami bina.
Di bawah Kementerian Agama.
Tentunya kami lebih simpel.
Karena kami berhubungan langsung dengan pihak-pihak vendor yang ada di Arab Saudi.
Terkait dengan pelaksanaan ibadah haji.
Tentunya dilaporkan kepada Kementerian Agama.
Dalam hari ini adalah Pak Dirjen dan kawan-kawan.
Tapi pertanyaannya juga sekarang adalah.
Bagaimana dari pemerintah atau dari semua pihak paling tidak.
Untuk menjaga agar jemaah umroh.
Atau mungkin nanti jemaah haji.
Ini agar tidak terpapar COVID-19.
Karena bagaimanapun juga pasti ancaman itu tetap ada ya.
Ya justru, Pak.
Justru karena adanya kelonggaran yang begitu besar di Saudi Arabia.
Maka kewajiban bagi kita itu adalah memitigasi risikonya.
Nah, ini yang penting.
Euforia dengan dilonggarkan itu.
Tidak mengurangi kehati-hatian kita. Gitu.
Dan kita harus ingat bahwa.
Kedisiplinan masih penting.
Yang kedua juga.
Kuota ini belum diumumkan.
Nah, saya berharap.
Semuanya tetap disiplin.
Semuanya tetap menjaga diri dengan baik.
Semuanya tidak ada yang melakukan pelanggaran.
Seluruh aturan di GAKA itu.
Atau pengumuman tentang kuota.
Mou sudah bisa dilakukan.
Dan kita kan sudah tenang.
Nah, kalau saat ini.
Tanda-tandanya sudah mulai kelihatan abu-abu agak terang ya.
Tapi tetap saja.
Kan belum ada pengumuman apa-apa.
Terkait dengan haji.
Karena itu saya sering mengatakan.
Itu kan adalah sebuah perjuangan ya.
Termasuk yang dilakukan oleh para jamaah umroh.
Oleh para PPIU.
Dan oleh para petugas kita di sana.
Nah, mari saya kira.
Kita semua bersama-sama.
Agar seluruh prosesi umroh ini.
Dan itu menjadi percontohan juga.
Bagi pemerintah Saudi Arabia.
Dan bagi kita juga untuk belajar.
Di masa yang akan datang.
Dalam waktu dekat ini.
Yang mungkin belum sepenuhnya hilang.
Tanda tandanya sudah abu abu.
Bahwa penyelenggaraan ibadah haji.
Khususnya bagi haji dari Indonesia.
Bisa berlangsung pada tahun ini.
Sambil kemudian ada upaya mungkin.
Untuk melobi soal kuota.
Dan juga sambil menunggu.
Kemudian pernyataan resmi dari pemerintah Arab Saudi.
Ya, tentu saja ini terus kita lakukan ya.
Justru kita harus optimis ya.
Kita harus optimis, kita harus bergembira.
Kita sambut situasi ini dengan baik.
Dan komunikasi yang terus lancar.
Dan pemerintah sana.
Tetapi di sisi kita.
Di sisi kita jangan sampai.
Ini justru menjadi euforia.
Dampaknya kurang bagus.
Misalnya ya. Nah, ini juga jamaah kan harus hati-hati.
Dan PPU juga tetap.
Menjaga SOP-nya.
Dalam mengatur jamaah dan lain-lain.
Beberapa kali apa yang dilakukan oleh PPIU.
Itu juga mendapatkan respon positif ya.
Masyarakat kita atau jamaah itu bisa mau berbaris dan rapi.
Mau antri dengan baik.
Dan seterusnya ya.
Untuk ke tempat-tempat tertentu.
Pada saat masa pandemi ya.
Nah, tentu saja ini juga tetap harus kita jaga ya.
Karena kita tidak tahu ya.
Seberapa kuat sebetulnya imun kita.
Nah, salah satunya adalah juga.
Mengenai vaksinasi yang harus full.
Bagi jamaah yang akan berangkat.
Umroh dan haji.
Bagaimana kemudian juga untuk menjaga.
Untuk memberikan literasi.
Edukasi kepada jemaah.
Agar tetap menjalankan.
Menerapkan protokol kesehatan.
Menjamin juga bahwa.
Menjaga agar jemaah tidak terpapar COVID-19.
Meskipun ada pelanggaran.
Mungkin juga ada peran banyak pihak di situ.
Sama dengan Pak Didian tadi.
Ya, kita harus meningkatkan disiplin.
Terus yang kedua ini ujian. Ya.
Ujian dengan tidak adanya prokes ini.
Jauh lebih berat daripada ada prokes.
Kalau ini dilepas.
Terus kita terus longgar.
Pemerintah Saudi bisa saja menduplikasi.
Hal ini dibuktikan ya.
Dengan prokes ketat tiba-tiba dibuka.
Atau tiba-tiba ditutup.
Itu hal yang biasa.
Jadi tidak perlu kaget lagi kita.
Oleh karena itu.
Ini ujian yang perlu kita jaga bersama.
Dengan tidak adanya prokes.
Bukan berarti kita abai.
Tetap mengikuti ketentuan.
Yang dipersyaratkan oleh pemerintah Arab Saudi.
Kalau sama ditanya orang Saudi,
Itu sama-sama mengharapkan.
Dia ingin jamaah haji itu hadir.
Dari Indonesia ke Arab Saudi.
Oleh karena itu sekali lagi.
Ya kita sama-sama menjaga.
Mudah-mudahan pelaksanaan ibadah haji tahun ini.
Dari Indonesia bisa berjalan dengan baik.
Semoga harapannya demikian.
Prof Hilman, terakhir ke Anda.
Apa yang ingin disampaikan kepada
Mungkin masyarakat ada yang.
Sedang menyaksikan ini.
Mungkin bersiap untuk beribadah umroh.
Atau juga sudah berharap akan berangkat haji tahun ini.
Di tengah pelonggaran ini.
Apa yang ingin Anda sampaikan kepada
Saya berharap kita semua optimis, Pak.
Kita dorong juga.
Yang saat ini terus berkomunikasi secara intensif.
Dengan pemerintah Saudi Arabia.
Dan tentu saja situasinya semakin membaik.
Ini kan di Indonesia baru.
PPLN-nya baru satu hari nih.
Masih disisain ya.
Mudah-mudahan besok itu clear.
Seperti halnya untuk perjalanan dalam negeri.
Yang tidak perlu PCR dan.
Dan kita berharap.
Bahwa dalam 2 bulan ke depan.
Ya, apa yang disebut dengan.
Betul-betul bisa berakhir.
Dan kita semua bisa melaksanakan berbagai kegiatan.
ibadah haji ataupun umroh.
Itu menjadi lebih nyaman.
Dan insya Allah saya kira dampaknya.
Akan lebih luas secara sosial dan ekonomi.
Buat masyarakat kita di Indonesia.
Semua pihak atau masyarakat.
Atau para jemaah.
Ini juga harus.
Tetap menjaga diri ya.
Prof Hilman dan juga Pak Farid.
Dan jangan kemudian larut dalam euforia.
Dan tentu harapannya kita akan tunggu.
Bagaimana kemudian soal kuota haji?
Mudah-mudahan pemerintah juga bisa mendorong.
Agar kuota haji Indonesia bisa maksimal.
Terima kasih banyak Prof Hilman Latif.
Dirjen Penyelenggaraan Haji dan juga Umroh.
dan kementerian agama
Terima kasih banyak Pak Farid.
Jawi, Sekjen Ampuri.
Sudah bergabung dalam diskusi pada malam hari ini.
Rakitan dari Indonesia.
Di Pelabuhan Patimban.
Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Kami akan segera kembali.